Kenapa sekarang peduli sama Boy? Mau duit nggak? Nggak usah banyak nanya. Kalau mau duit, ya ambil.
Mah, Boy jalan duluan ya.
Kok mau pergi?
Boy tunggu aja dulu sebentar.
Bentar aja lagi ya.
Soalnya Boy itu udah ada janji sama temen.
Jadi gimana dong?
Ma, sekali lagi minta maaf ya, Ma ya.
Boy pesenin makanan buat mama.
Biar mama bisa makan siang di kantor.
Gak usah sih, Boy.
Ntar mama bisa suruh staff mama kok yang beliin.
Oh ya, boleh.
Ya tante nggak perlu nggak enak sama aku dan Boy udah nungguin tante.
Kita nggak masalah, bahkan kita juga nggak enak.
Karena udah ganggu kerjaan tante.
Tante kan super duper sibuk banget.
Ya udah Tante, kalau gitu aku juga langsung pulang aja ya, Tante.
Ide deh buat temen kamu yang namanya Chandra itu yang nantangin kamu lagi. Gimana, kamu mau nggak setujuin?
Sama ide aku. Adriana, mendingan lo gak usah ikut campur ya. Ini kan bukan urusan lo. Ini urusan gue jadi.
Biar gue aja yang handle sendiri. Karena gue gak mau lo kenapa-kenapa ngurusin masalah kayak gini.
Alhamdulillah ya Allah, ternyata Boy masih peduli sama gue. Itu tandanya masih ada cinta.
Buat gue di hatinya Boy. Tapi gue tetap harus bikin Boy beneran gak jadi bertarung. Gue.
Gak mau Boy terluka. Yaudah kalau gitu gue duluan ya. Hati-hati ya.
Duh, kayaknya gue gak mungkin deh ngecek handphonenya Tristan. Cindy.
Kamu kenapa sih kayak nggak semangat gitu?
Gak apa-apa kok. Perut aku enek banget nih soalnya mungkin udah terlalu telat makannya.
Kali ya. Kita pulang aja yuk. Oh ya udah, kalau gitu aku ke toilet sebentar ya.
Alhamdulillah banget Tristan lupa bawa handphonenya. Aduh, padahal tadi gue udah sempet.
Dari awal gue juga udah ngeduga kalau lo itu disuruh Haikal untuk nyelidikin gue.
Nggak mungkin banget. Lo tiba-tiba ngajakin gue latihan tanpa ada maksudnya.
Haikal tuh berlebihan deh curiganya. Orang gue yakin.
Tristan tuh baik, gak mungkin dia ngehianatin aja.
Udah yuk. Yaudah yuk. Ayo. Mbak, bilnya ya.
Rasain Haikal, kecurigaan lo gak bakalan bisa kebuktiin kalau gua yang udah ngerjain motornya.
Aden, udah ulah ditanggepin atuh. Ya masalah nama baik perguruan jeung nama baik Aden mah sudah biarkan.
Saja mengalir. Ya Den, kalau Allah mau memuliakan seseorang, tidak ada yang bisa menghinakan orang itu.
Den, kita mah tidak perlu takut dihina atau dijelek-jelekan sama orang lain. Nah, orang yang menjelek-jelekan kita juga belum tentu lebih baik dari kita, Den. Jadi kita mah jangan mudah terpancing sama emosi, apalagi sampai sakit hati. Aduh, ulahnya, Den.
Pepuja.
Ah.
Justru kita mah kudu kasihan, Den, sama orang yang suka menjelek-jelekan kita teh.
Dan nanti juga yang merugi mah mereka, bukan kita.
Bibi mah malahan ya Den, suka kasihan teh kalau sama orang yang suka menjelek-jelekan bibi.
Iya sih, Bi.
Jadi menurut Bibi, Boy gak usah terima tantangannya Chandra.
Ya gak perlu, buat apa?
Walaupun bibi teh percaya pisan yang bakalan menang teh pasti Aden.
Yaudah, Bi. Kalau gitu, Boy nurut apa kata Bibi.
Ya sudah atuh sok diminum. Bibi ka belakang heula nya.
Mana sih tuh orang?
Niat gak sih?
Kenapa, Bu? Bukannya ibu yang nyuruh datang ke sini?
Iya, memang saya nyuruh kamu datang ke sini.
Cuma saya nggak nyangka aja kamu sekarang jadi narik angkot gitu.
Iya, Bu. Sekarang cari uang susah, Bu.
Jadi untuk sementara saya narik angkot dulu.
Mas.
Kebetulan banget gue punya job buat lo dan ini kerjaannya bikin lo dapat duit yang lebih banyak.
Daripada lo harus narik angkot segala.
Job. Job apa, Bu?
Mudah sih, gak sulit.
Lo harus datang ke Dojo Chandra.
Lo harus temuin Chandra karena apa?
Dia udah nantangin.

dan lo mewakilin boy untuk bertarung

Habisin Chandra dan pukulin dia.
Ngerti? Gue mau tuh orang bener-bener kapok.
Bukannya ibu tidak suka sama Boy.
Tapi kenapa sekarang peduli sama Boy?
Mau duit nggak?
Gak usah banyak nanya.
Kalau mau duit diambil.
Kalau enggak dimasukin.
Indra.
Aku.